Oke, kita melanjutkan gegap gempita perayaan kemerdekaan ini ya.
Memperingati HUT RI, puluhan warga Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Menggelar upacara di jembatan gantung Kali Regoyo di desa setempat pada Selasa pagi.
Ini selain sebagai bentuk rasa nasionalisme, upacara ini sebagai bentuk rasa syukur masyarakat.
Atas dibangunnya jembatan gantung sepanjang 150 meter.
Ya, di mana selama 30 tahun nih masyarakat di desa tersebut terisolir ketika terjadi banjir lahar Gunung Semeru.
Karena tidak ada jembatan.
Dalam rangka memperingati HUT RI ke-76, puluhan warga Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang,
Menggelar upacara di jembatan gantung Kali Regoyo sepanjang 150 meter di desa setempat.
Nah, upacara bendera diikuti oleh anak-anak hingga orang dewasa.
Karena masih pandemi, kegiatan upacara tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dengan mewajibkan para peserta untuk mencuci tangan terlebih dahulu.
Kemudian menggunakan masker serta menjaga jarak.
Selain sebagai bentuk rasa nasionalisme, upacara HUT RI di atas jembatan gantung ini.
Sebagai bentuk rasa syukur masyarakat atas dibangunnya jembatan gantung.
Di mana selama 30 tahun masyarakat Desa Sumberwuluh terisolir ketika terjadi banjir lahar Gunung Semeru.
Karena tidak ada jembatan.
Meskipun digelar secara sederhana, namun upacara peringatan HUT ke-76.
Republik Indonesia di Jembatan Kali Regoyo berlangsung khidmat.
Jembatan gantung sepanjang 150 meter ini dibangun oleh Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan Perumahan Rakyat Republik Indonesia.
Tahun 2021 kita tempatkan di Jembatan Gantung Kaliregoyo.
Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro ini.
Karena ini merupakan rasa perwujudan, rasa terima kasih masyarakat kami.
Kepada pemerintah Republik Indonesia.
Mulai dari Pak Bupati, Ibu Gubernur, Bapak Menteri, dan Bapak Presiden.
Karena selama ini masyarakat kami di Jobong dan Kajangkoso.
Selama 30 tahun lebih terisolir dan alhamdulillah tahun ini isolasi tersebut bisa dibuka.
Sebagai apresiasi, sebagai ungkapan rasa syukur kami.
Kami melaksanakan upacara HUT Kemerdekaan RI ini di Jembatan Gantung Kaliregoyo.
Dengan tidak lupa karena ini masih masa pandemi COVID-19.
Kita tetap mengutamakan dan mematuhi protokol kesehatan secara ketat.